Tim SAR menemukan tiga jenazah dari reruntuhan Hotel Roa Roa di Palu, Sulawesi Tengah, Selasa siang.
Jumlah ini membuat korban tewas yang sudah ditemukan di Hotel Roa Roa sebanyak 7 orang.
Tim Basarnas juga berhasil menyelamatkan 7 orang lainnya dari reruntuhan bangunan Hotel Roa Roa.
Ada gejala gangguan prostat, minum Prostacure.
Prostacure melancarkan kencing karena gangguan prostat.
Ada gejala gangguan prostat, minum Prostacure.
Prostacure melancarkan kencing karena gangguan prostat.
Hotel Roa Roa berkapasitas 115 kamar ini terlihat rata dengan tanah akibat gempa Jumat lalu.
Tiga mayat berhasil ditemukan petugas SAR di bawah reruntuhan Hotel Roa Roa.
Menambah jumlah korban meninggal dunia yang ditemukan di sana menjadi 7 orang.
Selain mengerahkan dua alat berat, tim SAR juga mengerahkan anjing pelacak untuk mencari korban.
Diduga hingga saat ini masih ada sejumlah penghuni hotel yang masih terperangkap di reruntuhan hotel.
Hasil evakuasi yang dilakukan oleh pihak hotel dan tim relawan pada hari pertama.
Sebanyak 5 orang yang selamat yang dibawa ke rumah sakit terdekat.
Untuk jelasnya lagi, kalau kita estimasikan dugaan kita dari 26 kamar yang missing ini.
Orang, dan dari 52 orang itu tercatat ada 30-an orang lagi atau
Kamar lagi yang masih belum tidak dapat kita deteksi lagi.
Dan kemungkinan besar ada di dalam gedung ini.
Sudah berhasil dievakuasi total korban 14 orang.
Dengan rincian 7 selamat dan 7 ditemukan meninggal dunia.
Dari 7 yang selamat ini termasuk 5 orang yang tadi diselamatkan oleh pihak hotel dan relawan pada saat kejadian. Proses.
Pencarian korban dari runtuhnya Hotel Roa Roa di Palu, Sulawesi Tengah terus berlanjut.
Hingga tanggap darurat gempa tsunami Palu dicabut pemerintah.
Yudi Yudawan, Palu.